Saya juga bawa sarung tangan, Pak, agar lebih aman.
Selamat sore, Dokter Andi, silakan duduk.
Iya, saya tadi telepon Ibu Rosa suruh ke sini.
Ya, ini saya juga tadi disuruh sama ibu buat nungguin dokter di sini. Oh, iya.
Sebentar saya panggilin ibu dulu ya, Dok. Ya, dokter.
Jessica tuh bener-bener ya.
Dia tuh nggak tahu apa caranya menempatkan mana bos, mana sahabat.
Nyebelin banget sih.
Sekarang dengan uang gaji segitu, mana cukup buat bayar kartu kredit gue.
Loudspeaker ya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Biasa, ada apa, nak?
Aku tahu papa sama mama ngusir aku.
Soal itu sih aku nggak masalah, Pa.
Tapi yang aku masalahin sekarang, aku lagi nggak punya uang.
Dan aku masih boleh kan minta uang sama papa mama?
Soalnya aku butuh uang untuk bayar utang kartu kredit aku, Pa.
Elsa, kamu itu kan bukan anak SMA lagi.
Kamu itu udah cukup dewasa, Sa.
Harusnya untuk kondisi keuangan.
Itu kamu udah bisa ngatur sendiri.
Jadi kalau sampai sekarang ada masalah soal itu.
Kamu tahu kamu harus seperti apa.
Jangan sedikit-sedikit kamu lari ke papa dan ke mama.
Dan sebenarnya sekarang ini.
Mama sama papa juga lagi sibuk nyariin Andi.
Kakak kamu diculik.
Dan sekarang mama sama papa lagi cari.
Kamu bisa cari jalan keluar untuk masalah kamu sendiri.
Dan tolong doain supaya Andin segera ketemu.
Apa jangan-jangan ini ada hubungannya sama ancamannya Ricky?
Kalau Mbak Andin bisa diculik.
Berarti gue juga mudah dong buat diculik.
selamat datang kembali mbak dorongan papa
Semoga nggak ada yang berubah ya, Pak.
Saya nggak ada ngubah apa pun, Pak.
Semoga semuanya sama seperti awal ya, Pak.
Alhamdulillah baik, Pak.
Kalau butuh apa-apa, butuh bantuan apa pun.
Jangan sungkan untuk kasih tahu saya.
Saya jadi inget deh.
Dulu Pak Al selalu ngomong ke setiap karyawan yang ada di sini.
Kalau semua sehat.
Dan tidak kekurangan suatu apa pun.
Kerjaan juga pasti lancar.
Jadi ya kita nggak perlu sungkan untuk ngomong.
Kalau ada masalah sama Bapak.
Berarti sekarang peraturan itu.
Bisa kembali lagi kan?
Karena saya udah di sini.
Terima kasih banyak ya.
Saya mau bicara sebentar sama Randy berdua.
Nanti kalau saya butuh apa-apa.
Iya, Pak. Tapi tadi pagi kan.
Ada email yang.
Masuk email Bapak yang saya pegang.
Untuk keperluan perusahaan, Pak.
Jadi tim Amerika yang saat ini sedang berada di Singapura.
Itu ingin ketemu sama Bapak.
Untuk jadwal meetingnya.
Mau saya jadwalkan besok.
Untuk soal tim ini.
Nanti saya jelaskan.
Saya cepat sembuh ya.
Kalau gitu saya permisi ya, Pak.
Pak, maaf, mungkin sebaiknya.
Untuk mengaktifkan SIM card itu.
Kita pakai HP inventaris ya.
Dari kantor, Pak.
Biar kita bisa luas apa.
Untuk mengecek daftar kontaknya.
Saya coba ambil dulu ya, Pak.
Saya sangat berharap.
Dengan SIM card ini.
Saya bisa menemukan kamu.
Saya juga bawa sarung tangan, Pak.
Agar lebih aman.
Iya, saya tadi telepon Ibu Rosa.
Ya, ini saya juga tadi disuruh sama ibu.
Buat nungguin dokter di sini.
Sebentar saya panggilin ibu dulu ya, Dok.
oke makasih ya dok ya
Duduk ya sama-sama. Yuk.
eh apa kabar dok
Oke, silahkan duduk, dokter.
Saya minta bikinkan minum ya.
sebentar ya dok
Sebentar ya, Bu. Ya, thank you.
Ibu Rosa lagi kebanyakan pikiran kayaknya.
sampai dokter anu ya
Sampai dokter Andi harus datang ke sini.
Semoga keadaan ibu gak kenapa-kenapa deh.
Kiki tuh khawatir sama kondisi ibu.
Kalau sampai dokternya udah nyamperin ke sini.
Berarti ibu drop banget dong.
Dokter Andi kan?
Iya, ini makanya Kiki bikinin minum buat dokter Andi.
Kayaknya udah lama banget ya dokter Andi kagak kemari ya?
Iya, kayaknya emang kondisinya ibu ini lagi drop banget.
Soalnya dokter Andi sampai dipanggil ibu datang ke sini.
Iya, kalau enggak mah biasa juga Bu Bos datang ke tempat prakteknya kan ya.
Ngapain Mbak Mirna ke sini?
Anak-anak siapa yang jagain?
Tidur anak.
Masa gue ikutan tidur?
Kagak adil dong, lu nya kerja masa gue tidur enak-enakan.
Tapi kan gak ada yang harus gue bantuin.
Jadi sebenarnya gue pengen tanyain.
Ini loh info ke teman-teman gue soal Joni.
Joni siapa lagi gebetan baru?

Udah lu kagak paham dah.
Ya jelas Kiki nggak paham lah, orang Kiki nggak diceritain.
Yang Kiki paham itu cuma satu.
Belum sembuh dari sakitnya.
Makanya Mbak Mirna masih khawatir kepikiran sampai detik ini.
Itu yang Kiki paham.
So tau lu.
Pikiran, siapa yang kepikiran? Ye.
Sok-sokan jual mahal gak kepikiran. Ah.
Depan Kiki aja begini.
Gimana ya keadaan Pak Riza ya?
Cuci muka lagi, cuci muka lagi gitu kan.
Gak usah ditahan kalau pengen ketawa mah.
Ya, jadi saya mau bicara sama dokter karena.
Banyak sekali pikiran mengganggu di kepala saya.
Jadi ceritanya, Dok, like last weekend.
Terus ya kita mau kayak selamatan karena Aldebaran telah kembali.
Tapi sepulang dari villa.
Karena ada satu kejadian.
Ya, pikiran saya menjadi terganggu setelah pulang dari villa itu, dok.
Dan membuat saya ketakutan.
Kecemasan-kecemasan itu yang Ibu rasakan itu.